Sejumlah pengemudi ojek online di Taman Bulan-Bulan, Bekasi, Jawa Barat tampak kebingungan.
Setelah fitur pemesanan di aplikasi penumpang mendadak hilang.
Mereka pun tidak bisa mendapat pesanan dari penumpang.
Para pengemudi ojek daring mengeluhkan hal itu.
Karena Bekasi belum menerapkan PSBB, sehingga harusnya masih diperbolehkan mengantar penumpang.
Sementara itu, di aplikasi ojek daring hanya tersedia fitur pengiriman barang.
Ya paling ya kalau ada barang doang, kalau ada barang ke arah Jakarta, kalau nggak ada barang ya udah.
Hanya bisa kirim barang.
Iya, nggak patat nggak ada, nggak boleh.
bang ini kan yang diperlakukan sebenarnya di jakarta
Kenapa di Bekasi juga nggak ada ini?
Udah nggak bisa ya?
Dampaknya kan semuanya, Mas, kalau corona ini. 200.
Atau 300.000. Kan seharusnya.

Ngapain sini sini sini doang.

100.000 gitu doang sih, Bang. Berarti kalaupun diambil sampai perbatasan.
Jakarta atau gimana nganterinnya? Paling kalau saya sampai.
Pengemudi ojek daring berharap pihak perusahaan menyediakan kembali fitur penumpang.
Meski harus mengantar hingga perbatasan DKI Jakarta.
Saat ini ojek daring hanya dapat menanti order pengiriman barang yang mulai berangsur sepi.
Seiring dengan meningkatnya jumlah kasus COVID-19 di Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.